Kasus praktik aborsi ilegal ini berawal saat DM yang sudah hamil 8 bulan bersama pacarnya AP.
Mencari orang yang bisa membantu aborsi.
Lewat media sosial, mereka menemukan SA yang mengaku sudah sering membantu aborsi.
Setelah sepakat harga, pertemuan dilakukan di kamar hotel di Kuala Tungkal, Kabupaten Tanjung Jabung Barat, Jambi.
Di dalam kamar, proses aborsi dilakukan.
Setelah janin dikeluarkan, ternyata pendarahan tidak selesai sehingga korban dilarikan ke rumah sakit.
DM kemudian meninggal dunia, sedang janinnya ditemukan petugas dalam kantong plastik di kamar hotel.
Andi Rusdi, Kepala Keperawatan RSUD Daud Arif mengaku korban datang tidak sadarkan diri usai aborsi.
Jasad korban bersama janinnya kemudian dibawa pihak keluarga guna dimakamkan di Sumatera Selatan.
Datang pasien ke sini.
Kita terima pasien, memang pasien dalam kondisi sudah tidak bagus.
Penurunan kesadaran.
Nah, setelah kita anamnesa, memang ternyata memang benar dia habis melakukan aborsi.
Pihak kepolisian kemudian menemukan SA yang membantu aborsi ternyata baru kelas 12 SMA di Tanjung Jabung.
Selanjutnya DM berusaha mencari cara bagaimana menggugurkan kandungannya.
Dan kemudian lewat salah satu media sosial, DM ini kenal dengan terduga pelaku SA.
Sementara itu, Ira Octavia, pelaksana tugas kepala sekolah SMK tempat pelaku SA bersekolah mengaku belum mendapatkan kepastian dari pihak kepolisian bila muridnya terlibat kasus aborsi.
Sejauh ini hanya tahu dari berita di media.
Ya Pak Rahman ya, ini wakapur kami.
Jadi hanya sepanjang ini hanya tahu berita dari media.
Sedangkan konfirmasi resmi.
Dari pihak kepolisian itu belum ada sama sekali sampai dengan hari ini.
Kalau seharian gimana nih anak-anak mungkin?
Ya, karena saya tidak mengajar, tapi tadi saya sudah panggil wali kelas sama beberapa orang guru yang mengajar.
Anak ini ya Pak ya, tergolong anak biasa.
Kini kedua pelaku ditahan di Mapolres Tanjung Jabung Barat.
Kedua pelaku dijerat Undang-Undang Kesehatan tentang aborsi dengan ancaman hukuman 10 tahun penjara.
Arven Kennedy, Kuala Tungkal, Jambi.